Pertama, Persatuan Sepak Bola Amputasi Indonesia.
Mereka melaporkan bahwa mereka akan berangkat ke kejuaraan dunia sepak bola amputasi.
Bagaimana kita ketahui bahwa Indonesia lolos ke kejuaraan dunia sepak bola amputasi.
Yang dilaksanakan di Turki.
Pak Presiden telah melepas secara resmi.
Kemudian juga memberikan bekal.
Dan harapannya kita bisa.
Bermain bagus anak-anak kita.
Walaupun kita tahu sudah masuk di grup yang agak lumayan.
Tapi tadi Pak Presiden memberi semangat kepada para pengurus sepak bola amputasi, kemudian para atlet, pelatih, supaya mereka main lepas saja karena mereka membawa nama bangsa.
Latihan kita setiap hari selama hampir 3 bulan, dari mulai 27 Juli ya, Gung? Juli sampai 27 saat ini, nanti mau berangkat tanggal 27 mendatang.
Untuk pemain ada 14 bersama ofisial, totalnya berapa, Bung?
Untuk secara mental ya kita siap gitu karena tiap hari kita digembleng.
Kerja keras, latihan, latihan keras juga, dan kita optimis gitu untuk menghadapi Piala Dunia nanti.